Ya Allah, kenapa ya aku kok kayak nggak ada kayak yang lain gitu diurusin sama orang tua gitu. Kadang-kadang aku.
Negeri gitu, nggak diurusin orang tua. Terus.
Udara di kota Gombong, Kebumen, Jawa Tengah.
Pagi itu terasa lebih dingin dari biasanya.
Namun, Rina tak peduli.
Perempuan berusia 25 tahun itu.
Harus segera membereskan baju baju yang berserakan di kamar.
Kondisi fisiknya membuat ia tak bisa menjangkau tempat tinggi.
Ada saja barang yang terjatuh ketika ia berusaha meraih sesuatu.
Rina menyandang disabilitas sejak lahir.
Rina harus merangkak dan mengesot untuk bergerak.
Tetapi, tak ada waktu bagi Rina untuk menyerah dengan keadaannya.
Karena ia adalah tulang punggung keluarga.
Ia harus menjaga Mbah Sanem.
Neneknya yang telah renta dan pikun.
Sekaligus mengurus adiknya Dimas.
Yang menyandang disabilitas intelektual.
rina harus menjaga keadaan rina
Susah gitu. Jadi

Harus menyiapkan makanan bagi Mbah Sanem dan Dimas.
Yang tak mampu berpuasa.
Cobaan demi cobaan hidup dialami Rina sejak kecil.
Ayahnya kabur ketika ia masih bayi.
Setelah Dimas lahir.
Ibunya memutuskan mencari kerja di luar kota dan tidak.
Keadaan memaksa Rina untuk cepat menjadi dewasa. Kadang-kadang ya.
Kayak rasa stres sendiri gitu, bingung gitu, ya Allah, kenapa ya?
Lain gitu diurusin semua.
Orang tua gitu kadang-kadang aku pikirnya gitu.
Kayak nggak ada gitu kan. Terus akhirnya ya kadang-kadang nangis sendiri sih, sering gitu. Terus aku ya.
Terus lama-lama aku sadar sendiri gini, ya udahlah percuma juga ditangisin kan, gak mungkin kan.
Kalau aku ditangisin terus nanti kan jadinya aku juga stres sendiri. Ya udah, aku berusaha.
Untuk jalanin aja kondisi ini dan situasi ini gitu. Hari itu, Rina, Mbah Sanem, dan Dimas harus
Pergi ke gedung PKK di Kota Gombong untuk mengambil BLT. Selama pandemi, 3 bulan sekali.
Mereka mendapat uang Rp500.000 dari pemerintah. Namun,
Perjuangan untuk mendapatkannya sungguh berat. Rina, Mbah Sanem, dan Dimas harus berjalan 10 km.
Untuk mencapai gedung PKK. Bergantian, nenek dan adiknya itu mendorong kursi roda yang dipakai.
Rina. Tangan Rina terlalu lemah untuk mendorong kursi rodanya sendiri yang kondisinya sudah rusak.
Kursi roda sudah dipakainya sejak SMP dan belum pernah diperbaiki.

Tarawih adalah pelesiran batin bagi Rina dan keluarganya.
Meski belum mengerti betul arti ibadah, Dimas tak sabar ingin pergi ke masjid. Pakai kursi roda, Pak. Baginya,
Tarawih adalah waktu bertemu teman-teman sebaya. Dimas sebenarnya berusia 13 tahun. Namun karena
Menyandang disabilitas intelektual, saat ini Dimas baru duduk di kelas 5 sekolah dasar luar biasa.
Sementara bagi Rina,
Tarawih adalah saat menenangkan perasaan dan meluruhkan sesal.
Ia percaya Tuhan Maha Kuasa atas segala yang diciptakannya.
Termasuk menghadirkan dirinya yang tak sempurna.
Kayak ibu sendiri, bahkan ibu saya sendiri pun nggak kayak ibu, jauh beda. Biasanya.
Kan seorang anak deketnya sama ibu. Kalau aku enggak.
Di rumah sederhana ini, Rina, Dimas, dan neneknya menghabiskan waktu mereka.
Biasanya Rina akan merapikan barang dagangan pada malam hari. Sudah 2 tahun ini, ia
Menggantungkan hidup dengan berjualan keset keliling.
Sambil menemani Rina menyiapkan dagangan.
Undangannya, saya berbincang dengan Mbah.
Sanem, nenek yang mulai pikun ini.
Benar-benar tulus mencintai.
Susu.
ini memang ilmu yang pijat
Mboten ngangge botol.
jangan kemarin ini
Agustutan.
Nggih. Kula mulane mboten purun.
Tunggu ndi mau.
Niku.
Mboten angsal. Tetep.
saking sayangnya ya mbah
kalau tidak bisa lagi
Kalau.
Mbah Sanemlah yang merawat Rina dan adiknya sejak bayi.
Ia menghidupi kedua cucunya dengan menjadi tukang pijat.
Pekerjaan itu masih dilakoninya hingga kini.
Sekarang Mbah Sanem hanya menyanggupi.
Jika pelanggan mau menjemput dan mengantarnya.
Mbah Sanem kerap lupa jalan pulang.
Dan akhirnya tersesat.
Kondisi itu yang membuat pelanggan Mbah Sanem semakin berkurang.
Hanya Rp25.000 saja sekali memijat.
Semangat neneknya yang tinggi untuk tetap mengasuh cucu cucunya.
Menjadi alasan utama Rina tak menyerah untuk bekerja.
Ia harus membalas budi dan membahagiakan Mbah Sanem.
Biasanya kan seorang anak dekatnya sama ibu.
Tapi kalau aku enggak.
Sama ibuku jauh banget.
Ya, yang jadi harapan aku yaitu.
Ingin bisa ngebahagiain Mbah.
Tapi dengan cara uang aku sendiri gitu.
Saya putuskan untuk menemani Rina berjualan keset.
Biasanya Rina akan menggunakan walker.
Atau alat bantu jalan jika berjualan seorang diri.
Kali ini Rina menggunakan kursi roda.
Saya bantu mendorongnya berkeliling desa.
Biasanya tugas itu dilakukan oleh Dimas.
Mbak biasanya kalau jualan keset untungnya berapa, Mbak?
Kalau ngambil keuntungannya sih.
Nggak bisa dihitung ya maksudnya.
Kadang-kadang 5.000, kadang-kadang 10.000 gitu.
Tergantung lakunya berapa per hari gitu aja sih.
Kalau satu harinya laku.
Ya berarti bisa untung 4.000.
Setiap hari, Rina akan berjualan keset.
Dari pukul 7 pagi hingga pukul 4 sore.
Mau beli keset mboten?
Oh, enggak.
Meski ini bukan cita-citanya.
Rina tetap melakukannya dengan tekun.
Sebab dari kesetlah ia mendapat penghasilan.
Ya, saya pingin bisnis keset.
Dan tapi apa ya?
Paling utama tuh ada alat transportnya gitu ya.
Yang mandiri gitu.
Jadi nggak terlalu apa ya, ngerepotin orang tua gitu.
Tutur katanya yang lancar dan percaya diri.
Sempat membuat Rina berharap bisa menjadi penyiar radio.
Kakak kelas. Kan dia pernah cerita.
Enak loh jadi penyiar radio gitu kan.
Tinggal duduk aja sama nyiarin.
Terus dapat uang gitu dari cerita itu.
Terus aku jadi pingin banget kayak apa sih nyobain jadi penyiar radio gitu.
Karena tak banyak keset yang terjual, Mbak, gorengan, Mbak.
Rina berusaha mencari pemasukan tambahan.
Ia membeli makanan gorengan dari penjual lain.
Untuk ia jual kembali sebagai takjil.
Bu mau beli gorengan deh, Bu.
Belinya 2 ribuan.
Beli apa? Tahu, apa tempe, apa apa?
Dua berarti 4.000.
Oh, nggak apa-apa.
Oh ya udah, terima kasih banyak ya Bu, Bapak.
Ini kan walker yang dulu pernah mau dibeli sama aku nggak jadi.
Pernah pingin banget beli ini.
Tapi nggak jadi.
Kan aku beli yang kayak gini.
Capek banget. Belajar ya.
Aku
Berbuat baik mengajaknya berbelanja ke pasar swalayan.
Ini Mitra Sehati Domba. Sebuah tempat yang sangat jarang ia singgahi.
Selain bahan pokok, kami juga membelikan bahan-bahan untuk membuat kue.
Rina memang sudah lama ingin membuat kudapan Lebaran.
Selain itu, kami juga punya kejutan kecil.
Kami belikan Rina sebuah walker baru.
Ini walker yang ada tempat duduknya.
Ini kan walker yang dulu pernah mau dibeli sama aku nggak jadi.
Oh iya, Iya, dulu pernah pingin buat beli ini tapi nggak jadi, akhirnya kan aku beli yang kayak gini.
Heeh. Apa, Mbak? Senang ya? Mudah-mudahan bisa bermanfaat ya buat Mbak Rina ya. Mau coba nggak?
Nggak.
Jadi nggak berat ya.
Iya sih, lebih enteng deh.
Situ gitu.
Pakai yang itu.
Kaki.
Belum biasa sih.
Kayak gini, jadi posisinya pas.
ini masih ketinggian sih
Iya, muter. Dipendekin, bisa diginiin. Ini masih ketinggian sih, Snowers. Iya, nanti bisa dipendekin. Iya.
Rina tak menyembunyikan rasa bahagianya. Apa?
Raut mukanya yang bercahaya.
Membuat kami merasa senang.
amin ya allah
Tim Berbuat Baik juga bekerja sama dengan sebuah radio swasta di Kota Kebumen.
Manajemen radio bersedia menjadikan Rina sebagai penyiar radio dadakan.
Sekarang aku.

Itu radio FM.
Betul, ini Dimas FM kita.
Nah.
Aku mau ngajakin Mbak Rina siaran.
Kemarin kan Marina cerita dari
Banget.
Pengen siaran katanya, pengen ngerasain gimana sih jadi penyiar radio. Nyoba gitu.
Ini aku ajak Mbak Rina datang ke Mas FM Kebumen biar rasain gimana sih di studio rekaman.
Gimana kalau jadi penyiar radio?
Seneng gak, Mbak?
Semua kayak impianku tuh jadi kenyataan gitu aja sih.
Rasanya semua impianku hari ini udah nggak hanya mimpi, udah jadi kenyataan.
Halo, dengan siapa?
Dengan Rina dari Gombong. Oke, aku
Hari itu mungkin akan menjadi hari yang tak terlupakan.
Suaranya sempat bergetar, tercekat, tapi kemudian lantang dan terdengar berani mengudara dan didengarkan banyak orang di kota kelahirannya. Ya, ada yang masuk lagi di ini.
Diana hari ini tidak sendiri ya.
Diana kedatangan satu teman spesial nih.
Boleh banget kenalan nih dengan siapa?
Oke, dengan Rina Puji Rahayu dari Gombong.
Nah, Rina ini teman kita dari Gombong.
Yang punya cita-cita pengen jadi penyiar dan hari ini bisa nemenin Diana siaran ya, Rina ya.
Nah, boleh banget nih sekarang diceritain apa sih sebenarnya motivasi Rina kenapa pengen banget jadi penyiar gitu?
Aku ini difabilitas dari Gombong ya.
Jadi aku pengen kasih inspirasi buat semua teman-teman, walaupun kita dalam kondisi apa pun, situasi apa pun, ya, dalam fisik apa pun.
Kita harus semangat, gak boleh nyerah, terus gak boleh lemah gitu ya.
Kita harus bisa tunjukin kalau kekurangan kita itu bukan menjadi suatu kelemahan, tapi menjadi suatu kebahagiaan dan penyemangat hidup diri sendiri gitu.
Satu pesan yang Rina sebarkan begitu tulus dan syarat makna.
Jangan pernah menyerah dalam kondisi apa pun.
Karena Tuhan Yang Maha Adil telah mengatur semuanya.
Kekurangan yang kita miliki justru dapat menjadi penyempurna hidup orang lain.
Untuk itu, teruslah berbuat baik.